Kita beralih ke informasi lain, Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Memblokir aplikasi TikTok yang tengah menjadi sorotan.
Pemblokiran bersifat sementara ini merupakan respons dari laporan sederet orang tua.
Ke Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Yang menilai adanya banyak konten negatif pada TikTok.
Kementerian Komunikasi dan Informatika Selasa siang memblokir aplikasi TikTok.
Sebuah platform video musik dan jejaring media sosial asal Tiongkok.
Dilansir dari cnnindonesia.com.
Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara menyatakan.
Alasan Kominfo memblokir aplikasi TikTok adalah.
Karena terdapat banyak konten negatif di platform tersebut.
Selama sebulan terakhir, Kemenkominfo telah mengawasi TikTok.
Dan menerima 2.853 laporan dari masyarakat.
Setidaknya sepekan ke belakang.
Aplikasi TikTok jadi sorotan setelah video TikTok menampakkan seorang bayi.
Yang wajahnya dipermainkan oleh dua oknum perawat Rumah Sakit Cahaya Medika.
Di Bekasi, Jawa Barat.
Video tersebut jadi viral dan dikecam oleh berbagai pihak.
Kondisi bayi yang baru saja lahir membuat orang tua bayi kecewa.
Dan meminta kedua perawat tersebut diberhentikan dari rumah sakit.
Sama dokter udah sepakat, udah ambil sendiri apa kesehatannya gitu.
Dan suami juga minta.
Keluarin itu suster yang bikin TikTok ini dua orang. Hmm, hmm, hmm. Oh.
Dua oknum perawat yang diduga sebagai pembuat video.
Telah meminta maaf kepada orang tua korban.
Namun, Komisi Perlindungan Anak Daerah Bekasi.
Akan tetap memanggil pihak rumah sakit serta dua perawat.
Untuk menyampaikan maaf secara resmi kepada orang tua korban.
Selain itu, TikTok juga jadi sorotan sepekan ke belakang.
Setelah nama Bowo Alpenliebe muncul dengan predikat.
Bowo yang masih di bawah umur dinilai mahir dalam memadupadankan.
Yang menjadi inti dari aplikasi TikTok.
Keterampilan Bowo pun membuatnya digemari sederet anak seumurannya.
Rupanya, hal tersebut malah meresahkan orang tua.
Dilansir dari cnnindonesia.com, sejumlah orang tua melaporkan TikTok.
Ke Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Dan menyebut banyak konten negatif di aplikasi tersebut.
Menteri Komunikasi dan Informatika.
Rudiantara memblokir TikTok untuk sementara waktu.
Kementerian Kominfo akan kembali membuka akses TikTok di Indonesia.
Jika pihak TikTok telah membersihkan konten negatif di dalamnya.